Tolong, tolonglah, nggak bisa ini, nggak bisa diambil ini.
Video yang menampilkan ulah sejumlah pria.
Diduga memeras seorang sopir truk.
Pengangkut crude palm oil atau CPO.
Di Jalan Lintas Sumatera, Desa Tanjung Seri,
Kabupaten Batubara, Sumatera Utara.
Nggak bisa diambil.
Itu pegang batu dia tengok apa itu?
Para terduga pelaku yang menenteng kayu dan batu.
Mengadang laju truk.
Dan mengintimidasi sopir truk pada Selasa sore.
Mereka juga memecahkan kaca truk.
Dan memaksa korban menurunkan muatannya.
Di gudang penampungan CPO ilegal.
Yang berada di dekat lokasi kejadian.
Peristiwa ini lantas dilaporkan korban.
Ke Mapolsek Indrapura pada Rabu siang.
Saya dipaksa masuk ke tempat orang itu.
Saya tidak mau.
Ya, saya dipukul dengan mobil saya.
Tidak membutuhkan waktu lama.
Polisi mengungkap kasus ini.
Pria berinisial RE.
Salah satu tersangka pemerasan terhadap sopir truk.
Ditangkap personil gabungan dari Polsek Indrapura.
Dan Polres Batubara.
Di area perkebunan sawit.
Yang berlokasi tidak jauh dari tempat kejadian.
Polisi lantas menggelandang RE.
Ke markas Polres Batubara.
Untuk dilakukan penyidikan.
Setelah dilakukan penyelidikan,
Berikutnya kita mengamankan.
Satu orang pelaku.
Yang diduga turut melakukan pemerasan.
Rustam Effendi alias Jadwal.
Polisi menyita satu unit truk pengangkut CPO.
Yang dikendarai korban pemerasan.
Sebagai barang bukti.
Polisi saat ini masih memburu tersangka lain.
Yang identitasnya telah dikantongi.
Batubara, Sumatera Utara.